Kadang-kadang di HP.
Masih memberikan kesempatan yang longgar.
Namanya seorang istri ya ada rasa khawatir, pasti ada.
Kalau dirupiahkan yang mencapai 793 miliar rupiah.
Makanya tadi Mas story siang-siang di.
Sampai tiba musim giling dan nanti baik produksi ekspor impor.